Bandara ditutup, pelabuhan berkerumun. Yona.
Nangis presidenku Jokowi rek. Kon.
Dalam video amatir yang diunggah di akun Facebook AKP Sukianto dan Kasatpol Kota Pasuruan
Yanuar memperlihatkan ratusan warga yang sedang ngabuburit di pelabuhan Kota Pasuruan, Jawa Timur.
Banyak di antara mereka tidak memakai masker dan tidak berjaga jarak.
Dari video amatir inilah, petugas Pol PP dibantu anggota polisi Kota Pasuruan.
Membubarkan warga yang sedang ngabuburit.
Selain membubarkan, petugas juga mengimbau warga untuk tidak keluar rumah.
Agar penyebaran COVID-19 tidak meluas di wilayah Kota Pasuruan.
Dari data Satgas COVID-19 di Kota Pasuruan,
Ada 4 warga positif terjangkit virus corona. 5.
Warga PDP dan 87 warga masuk kategori ODP.
Sasaran samping dengan Polres, TNI, kita lakukan upaya sosialisasi agar warga tidak.
sebenarnya akun yang diunggah di jawa timur adalah warga yang diunggah di jawa timur
Selatan, Kecamatan Glenmore, Banyuwangi, Jawa Timur yang terekam video amatir dibubarkan polisi.
Ratusan pembalap maupun penonton yang berkerumun di jalan raya ini.
Langsung kocar-kacir saat polisi mendatangi arena balap liar.
Namun upaya melarikan diri dari kejaran petugas sia-sia.
Lantaran pihak kepolisian sudah menutup seluruh akses jalan raya.
Agar para pembalap liar tidak kabur dari kejaran petugas.
Tidak sedikit dari pembalap liar tersebut.
Tidak menggunakan masker sebagai upaya pencegahan penyebaran virus corona.